TNI Angkatan Udara Lanud Rusmin Nuryadin Pekanbaru.
Selasa sore mengevakuasi bangkai pesawat tempur Hawk 202.
Yang jatuh di perumahan Mutiara Sialang Indah, Desa Kubang Jaya, Kampar, Riau.
Bangkai pesawat kemudian dibawa ke Lanud Rusmin Nuryadin menggunakan mobil kren.
Sementara itu perangkat Desa Kubangjaya mencatat,
Sedikitnya 3 unit rumah rusak akibat jatuhnya pesawat tersebut.
Ia mengaku sudah berkomunikasi dengan pihak TNI Angkatan Udara mengenai masalah ganti rugi.
Kemarin Danlanud sudah datang ke TKP.
Kemudian kami berkomunikasi langsung bermediasi dengan warga yang menjadi korban kecelakaan ini.
Dan Lanud menyampaikan secara lisan mereka akan mengganti rugi.
Apa pun yang disebabkan oleh kecelakaan ini, kerugian terhadap warga, mereka akan mengganti rugi.
Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Fajar Prasetyo mengatakan,
TNI Angkatan Udara akan bertanggung jawab dan mengganti kerugian yang ditimbulkan.
Akibat insiden jatuhnya pesawat tersebut.
Saya ingin menyampaikan permintaan maaf kepada pemilik rumah.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa TNI Angkatan Udara dalam hal ini.
Lanud Rusmin Nuryadin akan bertanggung jawab.
saya ingin menyampaikan bahwa tni angkatan udara akan bertanggung jawab

Senin pagi saat hendak mendarat.
Setelah melakukan latihan di kawasan Siabu, Kampar Riau.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Hingga kini TNI Angkatan Udara masih menginvestigasi.
Penyebab jatuhnya pesawat tempur itu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.